Saudara, Badan Legislasi DPR menyetujui revisi Undang-Undang Kementerian Negara menjadi RUU Usul Inisiatif DPR.
Salah satu yang disepakati Baleg DPR adalah menghapus aturan terkait pembatasan jumlah 34 kementerian.
Dalam draft aturan yang disepakati semua fraksi di Badan Legislasi DPR, jumlah kementerian diserahkan pada Presiden.
Ketua Baleg DPR Supratman Andi Agtas menegaskan RUU Kementerian Negara fokus pada berjalannya pemerintahan yang efektif dan efisien. Terkait dengan.
Bahwa selama ini ada perubahan-perubahan kementerian, lembaga, atau badan itu karena bukan sebagai efektivitas, Pak, tapi efisiensi.
Jadi efisiensi ini perlu diperhatikan juga, Pak.
Memang untuk membunuh seekor nyamuk pakai bom itu efektif, Pak.
Jadi harus, dan dalam pasal penjelasan juga kita jelaskan kayak mana yang namanya efisien, kayak mana yang efektif itu.
Kalau tidak nanti orang sesuai dengan nalarnya masing-masing.
Dan kalau seandainya mungkin DPR juga dimintakan pendapatnya. Penambahan kalau nomenklatur apa penambahan kementerian lembaga badan ini.
Karena keterkaitan juga dengan mitra kerjanya.
Yaitu yang kita masukkan tadi di dalam pemantauan dan peninjauan.
Nah, kalau kita hanya mengatakan efektivitas, wah berat apa?
Sementara kita nggak mampu membiayai mereka semua.
Kenapa kepala daerah meminta pengembangan daerah?
Nggak bisa karena memang efisiensi, bukan efektivitas.
Sehingga nanti kalau memang mungkin kita masukkan juga dia di dalam.
Saudara, anggota Badan Legislasi DPR dari fraksi PKS Ansori Siregar mengkritik penghapusan jumlah 34 kementerian.
Menurut Ansori, landasan penentuan 34 adalah titik tengah dari sejumlah persoalan kebangsaan.
Saya berpikir juga dan memang pernah baca kenapa jumlahnya 34 gitu.
Daripada waktu itu ada yang menginginkan 25 sampai 30.
Ada yang menginginkan 40 sampai
Sehingga terjadilah di tengah ke 35.
Kemiskinan kita belum teratasi.
Pengangguran kita belum juga teratasi.
Memang sih di kita ini terserah dia mau menambah mau mengurang.
Kalau saya bisa udah mesti kan dia nambah.
Kalau saya udah pastikan dia nambah gitu.
Jadi apa namanya, biarin aja sekarang gitu ya.
Kemiskinan, pendidikan, kesehatan masih bermasalah.
Ada 3 poin dalam revisi Undang-Undang Kementerian Negara yang merupakan inisiatif DPR.
Pertama, terkait penghapusan pasal 10 yang mengatur ihwal Presiden dapat mengangkat menteri dan wakil menteri dengan karenanya ada beban kerja yang membutuhkan penanganan secara khusus.
Selanjutnya revisi pasal 15 yang awalnya mengatur jumlah kementerian sebanyak 34.
Dalam norma baru yang dimasukkan, Presiden dapat menetapkan jumlah kementerian dengan memperhatikan efektivitas penyelenggaraan pemerintahan.
Terakhir, penambahan ketentuan mengenai tugas pemantauan dan peninjauan undang-undang di ketentuan penutup.